Satu persatu korban penipuan arisan Lebaran mendatangi Polsek Ngoro, Kabupaten Mojokerto,
Jawa Timur, Jumat pagi. Mereka melaporkan wanita berinisial M yang mereka tuduh membawa kabur uang.
Setoran arisan. Korban yang juga koordinator dari anggota arisan Lebaran tersebut membawa
Barang bukti berupa rekapan arisan dan buku tabungan untuk diserahkan ke polisi.
Korban mengaku mengikuti arisan karena tertarik dengan paket investasi yang ditawarkan, seperti
Tabungan, kue, dan paket sembako dengan harga Rp3.000 hingga Rp50.000 yang dibayar setiap
Pekan. Kan itu tanggung jawab saya. Orang-orang kan nggak mau tahu, saya bilang gimana bos kita itu lari dari rumah. Saya nggak mau tahu, pokoknya saya tahu kan ibu.
Berdasarkan hasil penyelidikan sementara polisi, ada lebih dari 200 korban dari arisan Lebaran.
Yang berjalan sejak tahun 2004 lalu itu. Tak menutup kemungkinan jumlah korban akan terus bertambah.
Satreskrim Polres Mojokerto masih memburu pelaku yang diduga kabur ke Jawa Tengah.
Perkiraan jumlah kerugian yang ditimbulkan oleh pelaku ini mencapai 1 miliar lebih.
Untuk pastinya kami masih melakukan investigasi.